Sama apanya, Doi? Saya pikir Akum sama kamu. Berarti kita jodoh, Ceng. Gak mau, Doi. Gak mau, amit-amit. Saya jodoh sama kamu, amit-amit. Jodoh mah nggak boleh ditolak atuh, Ceng. Udah. Kita ngebahas yang lain aja ya, ngebahas yang lain. Kayaknya si Akum teh tidur pastinya udah ya. Kamu gimana sih?
Katanya mau ngebahas yang lain.
Balik lagi ke akum.
Kamu mah aneh, Ceng.
Ampun Gusti Pangeran.
Kenapa sih mesti punya teman seperti ini?
Jarang ada di kantor RW.
Jangan-jangan Kang Ujang sengaja dibuat begitu.
Supaya orang gak curiga dengan pergantiannya.
Saya disuruhnya gitu dari Pak Ustadz RW.
Saya mau kembali ke kantor RW.
Kenapa si Adun yang suruh datang ke sini?
Jangan-jangan Pak Ustadz RW.
Sudah nggak percaya lagi dengan hansip yang lainnya.
Jeniper itu sayang sama kamu.
Saya tahu, Kum.
Bilang sama Jennifer.
Jennifer harus jadi dirinya sendiri.
Sekarang Jennifer jadi dirinya siapa, Kom?
Kamu bilang begitu sama Jennifer, dia paham.
Jeniper menjadi diri kamu, Doi.
Kok kamu ngangguk, Kum?
Berarti Jeniper hebat ya, Kum.
Kalau kamu nanti bisa jadi siapa, Kum?
Saya mau beresin rumah dulunya, Doi.
Kalau begitu saya pulang dulu ya, Kum.
Nanti saya ke sini lagi.
Saya mau masak dulu.
Si Yati kabur dari majikannya.
Ceu Yati Ciraos, Pak.
Iya, istrinya Pak Ihin.
Kabur kenapa atuh?
Informasinya masih belum jelas.
Kamu sekarang temui Pak Ihin.
Cari tahu sejauh mana dia dapat informasinya.
Berita ini harus tutup ya, Cu.
Nggak boleh ada yang tahu.
Kalau Bu Yoyo ada waktu, coba kamu temui dia.
Minta tolong sama dia, ya.
Ya udah tuh kalau gitu cucu berangkat sekarang ya, Pak.
Jadi semuanya berapa, Kang?
Wak, pamit dulu ya.
Oh, muhun, terima kasih.
Tumben datang ke sini.
Hebat atuh warung kamu sekarang nya, Wasnya.
Ini kios yang di sebelah.
Ini hebat pisan kamu sekarang, Kos.
Pantesan aja udah nggak jual cilok lagi.
Padahal cilok kamu teh enak, Kos.
Saya juga sebenarnya sayang, Kang.
Cuma kan gak ada yang megang.
Eh, ayo Kang Aceng duduk sambil makan ya.
Nggak makan dulu, nggak makan dulu.
Duduk dulu atuh Kos, sebentar.
Sain teh mau cari rumah.
Dia teh mau cari rumah.
Katanya mau beli rumah.
Dia mau tinggal di Ciraos ini.
Kamu punya data datanya nggak, Roma?
Punten, Kang Aceng.
Sekarang teh saya nggak ngurusin properti lagi.
Modalnya teh mahal, saya nggak kuat.
Memangnya teh cari rumah yang kayak gimana?
Katanya sih modelnya kayak gimana aja terserah deh.
Yang penting di Ciraos gitu cenah.
Ya udah nanti saya cari infonya, Kang.
Kalau udah dapat saya kasih tahu Kang Aceng.
Ah, gitu aja nya ya.
Atuh makan dulu.
Hatur nuhun pisan, lain kali aja.
Pasti mampir ke sininya.
Minggu kita nonton yuk.
Masa diajak Pak Kamtib nggak mau?
Maaf Pak Kamtib, saya
Cewek itu jangan sok jual mahal dong.
Maaf, Pak Kamtip.
anak anak kan ada bapak bapaknya yang jahat
bapak bapaknya yang jagain
Hargain.
malam minggu nya
Iya, Pak.
Maaf kamu.
Pak Kamtib.
Broker.
Kalau Pak Kamtip itu di sini cuma mau gangguin Iin doang.
mendingan pak kantip pulang aja

mendingan pak kantip pulang aja
Sih?
Kang Ujang diomelin ku dokter Clara.
Saya ini kan kamtib, dokter.
Dan ini tuh taman bermain.
Kita tuh nggak butuh Pak Kamtib ada di sini.
Kang Ujang jadi tengil ya setelah dia jadi kamtib.
Juga harus tahu. Kalau gitu biar saya telepon.
Dia itu siapa sih?
Berani-beraninya negur Kamtib.
Tadi saya ke rumahnya.
Tapi pintunya dikunci.
Kunci rumahnya aku.
Kok pikiran kita sama ya, Ceng?
Sama apanya, Doi?
Saya pikir akum sama kamu.
Berarti kita jodoh, Ceng.
Gak mau.
Jodoh mah gak boleh ditolak atuh, Ceng.
Kita ngebahas yang lain aja ya.
Ngebahas yang lain.
Kayaknya si Akum teh tidur pasti udah ya.
Kamu gimana sih, Ceng?
Katanya mau ngebahas yang lain.
Balik lagi ke akum.
Kamu mah aneh, Ceng.
Ampun Gusti Pangeran.
Kenapa sih mesti punya teman seperti ini?
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi